Hingga saat ini Demokrat tidak menyatakan akan keluar dari koalisi Adil Makmur yang digawangi Gerindra.
Meski melalui surat yang beredar sebelumnya, Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menginstruksikan kadernya di Badan Pemenangan Nasional untuk segera kembali konsolidasi ke internal Demokrat.
Terkait hal ini, Sekjen PDIP Hasto Kristianto tidak memberikan jawaban rinci.
Ketika ditanya kemungkinan dibukanya kesempatan bagi partai yang ingin bergabung dengan Koalisi Indonesia Kerja.
Skala prioritas kita adalah mengedepankan langkah-langkah rekonsiliasi dengan semangat persaudaraan.
PDI Perjuangan adalah partai yang bisa bekerja sama dengan seluruh elemen kekuatan bangsa.
Untuk Indonesia maju kita bersama.
Itu nanti Bapak Presiden Jokowi yang akan menentukan arah kebijakan ke depan.
Tentu saja juga bersama-sama.
Untuk dibahas dengan Ketua Umum Partai Politik Koalisi Indonesia Kerja.